Saudara, zakat jadi amalan wajib umat Islam terutama di bulan Ramadan.
Tak hanya warga biasa, namun aparatur sipil negara juga membayar zakat.
Seperti di Pemprov Jawa Tengah, sepanjang 2023, zakat yang terkumpul dari ASN Pemprov Jateng mencapai 92 miliar rupiah.
Dan pada 2024, zakat yang terkumpul di Baznas Jateng ditargetkan lebih dari 100 miliar rupiah.
Dana pembayaran zakat yang terkumpul di Badan Amil Zakat Nasional Baznas Jateng pada 2023 mencapai 92 miliar rupiah.
Jumlah tersebut hanya dari ASN Pemprov Jateng saja.
Dana yang terkumpul di Baznas Jateng ini digunakan untuk berbagai keperluan baik konsumtif maupun produktif.
Konsumtif biasanya digunakan untuk membantu korban bencana alam.
Sedangkan produktif biasanya untuk membantu permodalan pedagang kecil.
Kewirausahaan bagi warga yang kurang mampu.
Sehingga ke depannya mereka diharap dapat mandiri dan berkembang.
Pemberian bantuan modal bagi pedagang kecil juga dilakukan pendampingan hingga monitoring.
Baznas Jateng menargetkan di tahun 2024 dapat mengumpulkan zakat lebih dari 100 miliar rupiah.
Baik dari ASN, TNI, Polri, hingga pengusaha.
Targetnya insya Allah paling tidak 100.
Kekuatan kita kalau semuanya sudah masuk, yaitu ada instansi vertikal.
Semua termasuk ada polisi, dan tentara, ada sasaan.
Kalau mereka belum, insya Allah nanti kita masuk.
Kalau semua masuk akan mencapai 150 miliar.
Sementara Sekda Jateng Sumarno mengatakan pengumpulan zakat dari ASN Pemprov Jateng
Sudah menjadi program sejak beberapa tahun terakhir.
Namun, pada bulan Ramadan ini, semangat seluruh pihak ingin ditingkatkan.
Untuk menjalankan salah satu ibadah wajib umat Islam, yakni zakat.
Pemprov Jateng terus berkoordinasi dengan Baznas Jateng.
Serta berbagai kabupaten kota untuk meningkatkan partisipasi ASN dalam membayar zakat.
Namun menurut Sumarno, yang menjadi kunci adalah tauladan dari para pimpinan di tiap daerah.
Ini kalau masalah zakat, kita sudah bergerak udah beberapa tahun yang lalu dan sudah menjadi program rutin sebetulnya untuk ASN.
Pemprov Jateng. Tapi di momentum bulan Ramadan ini dari Baznas.
Pengen meningkatkan giroh atau semangat dari semua pihak untuk menjalankan kewajiban masalah zakat.
Zakat yang terkumpul dari para ASN ini diharap bisa langsung disalurkan ke Baznas Jateng.
Sebab zakat yang dikelola oleh Baznas Jateng
Juga bisa menjadi salah satu sinergi penyelesaian masalah masyarakat.
Terutama di bidang ekonomi, seperti kemiskinan, stunting, pengangguran, hingga bencana alam.